Ya, bisa kita bicara di restorannya.
Mungkin aku memang harus bicara sama Irfan.
Tapi aku memang gak mungkin tinggalin Rena di sini.
Abis itu kita ke playground.
Di sini ada playground loh.
Ada apa ya?
Terus Rena waktu di sekolahan saya sempat lihat.
Ada dua orang pengawal baru.
Tapi ini bukan orang yang sama yang seperti saya tahu.
Bukan pengawal yang ada di rumahnya Aldebaran.
Apa mereka memang pengawal baru dari Al?
Kepo banget sih Pak Nino.
Saya nggak tahu, Pak.
Kamu gak tahu gimana sih?
Bukannya kamu tinggal di sana?
Kamu juga temennya Andin.
Bahkan tadi saya sempat lihat Andin bawa Reina itu ke hotel Green Gardenia Hotel.
Masa kamu gak tahu apa-apa?
Aduh Pak, maaf Pak.
Saya lagi repot, saya bener-bener gak tahu.
Udah dulu ya, Pak.
Mirna sama sekali nggak ngasih informasi.
Aku harus cari informasi ke mana ya?
Ngapain mereka ya?
aku mau cari informasi
Iya.
permisi pak bos
terima kasih pak
terima kasih ya
kamu mau gak ya
kamu mau gak ya
kamu mau gak ya
Ini Pak Bos.
Waktu saya lagi bikin teh.
Ngapain Andin di hotel?
bukannya di rumahnya om irfan
Bukannya di rumahnya Om Irfan.
Apa Andin bermasalah sama Om Irfan ya?
Andin sama Rena.

Saya juga kurang tahu, Bu.
Tadi Pak Nino juga nanyain saya.
Ada apa sebenarnya?
Karena kan emang saya juga nggak tahu apa-apa, Bu.
Awas. Loh, loh, loh. Al, Al, Al, Al.
aku gimana ya ganti bajunya

Ya ganti bajunya? Baju aku kan masih di rumah Ovan.
Kita kan lagi jalan-jalan berdua.
Ini temanya kita tuh lagi adventure.
Jadi kita nggak bawa pakaian.
Kita nggak bawa perlengkapan kita.
Nanti kita tinggal beli aja.
Seru banget.
pasti tambah seru
Tambah seru.
Mah.

Tadi aku telepon Mas Al belum tersambung.
Ya, Mama.
Mama telepon lagi ya.
Papa masih belum bisa dihubungin sayang.
Rena tadi katanya lapar.
Mau makan gak? Mau makan apa?
Please.

Oke, mau pesenin ya.
Bu Andin di kamar 208.

Kamu awasin depannya.
Baik, Pak, permisi.
Punya mama enak banget.
A, A, A, A. Enak kan?
mama gak disuapin
Emang gak disuapin?
Telepon.
aku harus tenang
aku harus tenang
aku harus tenang
aku harus tenang
aku harus tenang
Din.
Tadi kamu bilang sama Om katanya.
Terus sekarang kok malah check in ke hotel.

Om tau dari mana?
kamu tau dari mana
Tau lah, Andin.
Om kan ngasih tahu Berry untuk ngawasin kamu.
Dia cerita langsung ke saya.
Saya.
Kamu check-in ke hotel.
Ada apa, Din?
Masalah.
Ini Om kebetulan udah sampai di hotelnya kamu.
Bisa kita bicara di restorannya?
Tunggu ya. Oke, Om. Mungkin aku memang.
Oh boleh, silahkan ikut saya sebentar.
Ibu silahkan isi data ibu sama anak ibu dulu ya.
Baik, Bu. Ibu Andin nama anaknya Reina ya?
Ini kartu ini boleh Ibu simpan, jangan sampai hilang ya.
Nanti sewaktu jemput Rena bisa diperlihatkan kartu itu.
Oke siap, terima kasih banyak ya.
Sayang, jangan ke mana-mana ya, Mama mau ke restoran dulu sebentar.
Kita belajar menggambar, ya.
Din.

Kenapa, Ndin?
Kenapa ke sini?
Sama aku.